Mencegah terpapar virus corona, Pemkot Surabaya meningkatkan kesadaran cuci tangan bagi warganya.
Dengan memasang wastafel portable di sejumlah titik strategis.
Ada dua wastafel portable yang dipasang oleh pemerintah Kota Surabaya di Taman Bungkul.
Dan ada puluhan lainnya. Ini bagian dari upaya pemerintah Kota Surabaya.
Untuk menumbuhkan kesadaran masyarakatnya supaya rajin mencuci tangan.
Sebagai salah satu upaya pencegahan penularan corona.
Tak hanya di Taman Bungkul, Pemkot Surabaya juga memasang wastafel atau tempat cuci tangan portable.
Di sejumlah titik strategis, seperti di pusat pelayanan publik, kantor-kantor pemerintahan, dan sekolah.
Hingga Sabtu siang, sudah ada 40 unit wastafel yang terpasang.
Namun tak semua wastafel dilengkapi dengan sabun yang selalu terisi.
ini adalah upaya pencegahan dari sesuai instruksi ibu wali kota

Pencegahan dari sesuai instruksi Ibu Wali Kota.

Antara yang sakit pakai masker, itu sudah disosialisasikan berulang kali.
Dan lebih menjaga higienitas masing-masing personel dengan mencuci tangannya.
Kami dari Cipta Karya bertanggung jawab untuk memasang wastafelnya.
Nanti dari Dinas Kebersihan nanti akan melakukan pengisian sabun-sabunnya.
Itu yang sedang di, mungkin karena kan ini ada tim ya yang keliling isi sabun dan semacamnya.
Mungkin karena pemakaiannya banyak, jadinya telat ngisi sabunnya.
Ini mungkin akan.
Warga kota Surabaya mengaku senang dengan adanya wastafel portable itu.
Tapi mereka juga menyayangkan sabun pada wastafel tidak selalu terisi.
Ya, saya rasa memang sangat diperlukan ya, soalnya memang wabahnya ini sudah mulai.

Rambah ke mana-mana.
Jadi kalau dengan adanya seperti ini alat cuci tangan yang disiapkan, kita menambah.
Jadi mengurangi rasa kekhawatiran kita.
Saya rasa cukup lumayan, sudah cukup.
Tinggal sabunnya aja.
Dengan anggaran sebesar 50 juta rupiah.
Pemkot Surabaya berencana memasang 100 wastafel di puluhan titik.
Tim Liputan, Surabaya, Jawa Timur.